Enakan mana kerja di kafe dibanding sama kerja di parkiran?
Ya enakan kerja di kafe lah.
Gak kepanasan, gak banyak debu.
Terus kalau ada yang nanya, kerja di mana?
Jawabnya juga lebih enak di kafe.
Bagi yang tahu, tempat kalian adalah tempat yang menjanjikan.
Sewaktu-waktu akan ada orang atau pihak yang berusaha merebutnya.
Dan kalian berhak mempertahankannya.
Di belakang saya adalah orang-orang yang dulu bekerja seperti kalian sekarang.
Orang-orang yang dulu ada.
Tempat kalian sekarang.
Bila diperlukan, saya izinkan mereka untuk membantu kalian.
Bukan untuk kembali.
Tapi hanya untuk memastikan kalian bisa tetap bekerja.
Sampai kalian punya pekerjaan yang lebih baik.
Atau bisnis di tempat lain yang lebih baik.
Enakan mana kerja di kafe dibanding sama kerja di parkiran?
Ya enakan kerja di kafe lah.
Nggak kepanasan, nggak banyak debu.
Terus kalau ada yang nanya, kerja di mana?
Jawabnya juga lebih enak di kafe.
Bapak seneng gak tahu aku sekarang kerja di kafe?
Kayaknya sih iya, kan memang kemauan Bapak.
Kamu cari kerjaan lain, bukan jadi tukang parkir.
Aku kan waktu itu udah bilang ke kamu.
Kerja di parkiran itu sementara.
Sebelum ada kerjaan lain yang lebih baik.
Nanti gajinya ditabung ya, jangan boros.
Buat kita nikah.
Supaya tahun depan kamu bisa daftar kuliah.
Teteh contoh bajunya udah selesai. Besok.
Langsung jualan dong.
Mau difoto dulu, kan jualannya online.
Kalau yang kicimpring gimana?
Kalau yang di toko oleh-oleh sih seperti biasa.
Ramainya pembeli di weekend.
Teteh kan ngurusinnya yang jualan online.
Bukan aku yang ngurusin.
Irin, aku cuma ngarahin aja.
Setahu aku sih udah jalan.
Termasuk yang jualan online dalam kota.
Pakai Go Barefoot.
gua mau badam
itu tuh khusus

ngu denga di loy nih merah
Aku berangkat ke kampus dulu ya.
Kamu kan kerjanya shift sore.